Kini kita akan kembali ke informasi terkait insiden di pagelaran atau drama kolosal Surabaya yang memakan korban.
Sudah bersama saya ada Kapolrestabes Surabaya, Kombes Pol Rudi Setiawan. Selamat malam, Pak Rudi.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Pak Rudi, boleh dijelaskan saat ini sudah sejauh apa penyelidikan, fakta-fakta apa saja yang sudah berhasil dikumpulkan oleh tim penyidik?
Ya, bisa saya informasikan bahwa sekitar pukul 19.45 terjadi laka kereta api ya, yang mengakibatkan beberapa korban.
Di antaranya ada korban yang meninggal dunia.
Sampai saat ini terdatakan.
Ada 3 korban meninggal dunia.
Satu di Rumah Sakit Dr. Suwandi dan dua di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Ini kami sedang berada di Dr. Sutomo.
Sedangkan ada 8 korban lainnya.
Ini mengalami luka dan patah, ada yang di tangan dan kakinya.
Pak Rudi, kalau misalnya boleh dijelaskan sebenarnya kronologi kejadian ini seperti apa?
Lokasi yang cukup berbahaya bagi para penonton drama kolosal ini juga kenapa dipilih sebagai tempat untuk dilaksanakannya acara?
Jadi acara drama kolosal ini kegiatan tahunan dari kelompok seniman yang bekerja sama dengan pihak.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Ya, diselenggarakan di depan kantor gubernur dan di depan Tugu Pahlawan ya.
Jadi di ruas jalan itu digunakan.
Ruas jalan ini memang ditutup karena penyelenggaraan ini dan terbuka untuk umum.
Dengan ada rel kereta api di dekat situ, Pak?
Di seputaran kantor gubernur tersebut ada pelintasan kereta api.
Kita ketahui lintas kereta api ini bukan tempat yang layak untuk dilalui oleh masyarakat ya.
Nah, ketika kereta melintas, ini kereta barang dari arah stasiun Pasar Turi.
Beberapa masyarakat yang berada di seputar lintasan tersebut berusaha menghindar.
Tetapi ada yang tidak sempat menghindar dan terkena bodi daripada kereta.
Dan ada juga yang melompat ke bawah.
Itu yang korban-korban yang mengalami luka di kaki dan di tangannya begitu.
Pak Rudi, sudah bisa didapatkan identitas para korban ini atas nama siapa saja?
Kami lagi mendatakan ya, tadi dari pihak Polsek sedang mendatakan nama-nama dan identitasnya ya.
Karena kami masih menunggu beberapa keluarga korban untuk datang, yang datang ke rumah sakit.
Pak Rudi, boleh sekali lagi Pak untuk kronologi bisa dijabarkan.
Pukul berapa saat kereta barang tersebut melintas?
Dan seperti apa kondisinya saat itu?
Dari keterangan saksi yang kita peroleh dan ada tayangan video juga ya.
Ini kereta barang dari arah timur menuju arah barat dari stasiun Pasar Turi.
Ini melintas dalam pelan ya, perlahan ya.
Tidak, bukan kereta cepat seperti

jadi ini berarti
Tetapi memang pada waktu yang bersamaan ada kerumunan masyarakat yang berada di pelintasan tersebut.
Nah, ketika melihat kereta melintas, ya walaupun lambat juga, ada yang sempat untuk menghindar.
Ada yang tadi tidak sempat tadi tuh yang saya katakan terkena bodi kereta api tadi.
Dan ada yang berapa mungkin sepertinya panik.
Itu melompat ke bawah gitu, Mbak.
Pak Rudi, untuk pemeriksaan terhadap saksi-saksi sendiri, Pak,
Kalau misalnya boleh dijabarkan.
Ini ada berapa saksi yang diperiksa dan dari pihak mana saja?
Sementara ini kita masih menginterview beberapa korban di rumah sakit Soewandhie tadi.
Kemudian kita berkomunikasi juga menginterview panitia.
Dan.
Petugas yang ada di lokasi ya.
Imbauan kepada masyarakat untuk tidak berada di lintasan kereta api itu sudah dilakukan.
Ini memang sangat disayangkan sekali perilaku masyarakat yang tidak memahami bahwa jalur lintasan kereta api itu memang Steril.
Ya Pak ya harusnya ya.
Masyarakat, ya, begitu, Pak.
Pak, untuk gelaran dari drama Membara itu atau Surabaya Membara sendiri seperti apa kondisinya?
Dilanjutkan atau sekarang berhenti dan bagaimana ke depannya?
Ini kan adalah sebuah acara yang sudah tiap tahun ya.
Tiap bulan November ini dilaksanakan.
Bagaimana ke depannya, Pak?
Kalau boleh tahu.
Ya, agenda acara ini memang diselenggarakan setiap tahun oleh seniman di kota Surabaya ini.
Untuk membangkitkan kembali semangat kepahlawanan di masyarakat ya.
Beberapa saat setelah peristiwa itu memang acara sudah berakhir.
Jadi ini hanya acara singkat saja, tidak lama, tidak sampai pukul 9 sudah berakhir tadi acara.
Iya Pak Rudi, boleh dilanjutkan sedikit Pak informasinya.
Bagaimana untuk penanganan dari acara ini ke depannya mungkin ada rencana gitu untuk mengubah lokasi atau seperti apa, Pak?
Nanti kita akan lakukan apa proses apa.
Penyelidikan.
Kita akan dalami bagaimana kronologis detailnya daripada peristiwa laka kereta api ini.
Nanti kita akan rumuskan ya.
Dengan pihak penyelenggara, pihak provinsi, bagaimana tahun berikutnya dapat diselenggarakan dengan lebih baik lagi.
Terima kasih atas informasinya Kapolrestabes Surabaya, Kombes Pol Rudi Setiawan yang menyempatkan diri untuk menjelaskan fakta-fakta terkait dengan penyelidikan saat ini.
terima kasih sekali lagi pak rudi